Produser lapangan CNN Indonesia Gita Miningrum melaporkan langsung dari Nagreg.
Gita, bagaimana dengan suasana Nagreg pada siang hari ini menjelang Hari Raya Idul Fitri?
Iya Yuda, saat ini di Nagreg, di belakang saya ini, di sebelah kanan saya adalah jalur.
Melewati Limbangan untuk menuju ke arah Tasikmalaya maupun Garut.
Dan di sebelah kiri saya ini adalah jarum melewati Kadung Ora.
Untuk terus kemudian menuju ke Garut maupun juga bisa tembus ke Tasikmalaya.
Namun saat ini di sebelah kanan saya ini hanya berlaku bagi kendaraan motor saja.
Karena dari Satuan Lalu Lintas Polres Bandung melaksanakan sistem buka tutup situasional.
Di mana tadi sempat terjadi kepadatan di Limbangan sehingga di arah cabang Jalan Nagrek ini pun
Ditutup untuk ke arah Tasikmalaya menuju ke arah Limbangan sehingga sejumlah kendaraan.
Khususnya mobil besar seperti bus maupun juga minibus harus melewati jalur.
Untuk menuju ke Garut maupun juga Tasikmalaya.
Meski begitu, sebenarnya juga di Kadung Ora ini terdapat beberapa titik kemacetan, yaitu
Ada rel kereta api yang di sana bisa saja rel kereta api tersebut pintu relnya ditutup.
Karena ada sekitar 33 hingga 35 kali kereta lewat dalam seharinya.
Dan itu juga bisa menjadi salah satu penyebab kemacetan yang ada di Kadung Ora.
Selain itu juga di sana terdapat perempatan Pasar Leles yang juga menjadi penyebab salah satu kemacetan.
Namun saat ini dari kepolisian sendiri mengalihkan jalur untuk menuju Garut maupun Tasikmalaya.
Melewati Kadung Ora berarti di sana saat ini bisa dikendalikan situasinya oleh kepolisian terkait dengan arus lalu lintas di sana. Yuda.
Gita, sepanjang Anda melakukan pemantauan arus mudik dari kawasan selatan, jalur selatan,
Daerah mana saja yang Anda rasakan cukup ekstrim dan perlu diwaspadai oleh pemudik ketika melalui jalur selatan?
Iya, Yuda, di jalur selatan ini jalannya penuh dengan tanjakan maupun penurunan dan juga begitu banyak tikungan.
Karena jalannya memang berkelok-kelok menaiki bukit.
Nah, untuk itulah juga di sini harus diwaspadai karena sekitar 300 meter di depan saya ada peringatan untuk jalan yang rawan longsor.
Selain itu juga di sebelah kanan maupun sebelah kiri, khususnya di sebelah kanan saya ini jalan menuju ke arah Limbangan.
Penuh dengan tanjakan yang cukup tajam dan terjal.
Begitu juga dengan tikungannya yang begitu banyak dan jalannya ini akan menyempit di setiap tikungan.
Sehingga untuk kendaraan pun harus lebih berhati-hati, terutama pada saat malam hari.
Para pemudik yang memilih akan melakukan perjalanan di malam hari harus lebih waspada.
Karena minimnya penerangan yang ada di jalur selatan ini.
Ya, terima kasih Gita Miningrum melaporkan langsung dari kawasan Nagreg terkait dengan arus mudik Lebaran 2016.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016.
Cnn Indonesia. Kami hadir kembali satu jam mendatang.
Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik untuk perjalanan mudik Anda.
Saya Yudi Yudawan, terima kasih.